Inilah wajah jantung ibu kota Jakarta.
Tempat di mana sebagian besar masyarakat Indonesia bermimpi mendatanginya.
Wajah jantung ibu kota tak ubahnya seperti kota metropolitan lain di negara-negara maju.
Tapi ini hanya satu dari wajah ibu kota Jakarta. Kota metropolitan.
Demikian Jakarta disebut dan dielukan sebagai kota termegah di Indonesia.
Jakarta di usianya ke-493 tahun memang telah nampak berubah.
Namun perubahan Jakarta tak ubahnya uang koin berwajah ganda.
Inilah wajah lain kota Jakarta, padahal jaraknya tidak lebih dari 500 meter jantung kota Jakarta.
Kontras jelas terlihat.
Meski demikian, setahun lalu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menyatakan Jakarta telah memiliki wajah baru.
Wajah baru Jakarta itu bukan sekedar tampilan fisiknya saja yang baru.
Itu memang ada dan itu memang didorong.
Tetapi yang tidak kalah penting, wajah baru Jakarta adalah juga tentang perubahan mindset.
Perubahan cara pandang, perubahan cara menyusun kebijakan.
Nyatanya wajah baru Jakarta dengan perombakan transportasi tak jua mengubah.
Banyaknya wilayah kumuh yang ada.
Pengamat sosial Universitas Indonesia Devi Rahmawati.
Menyatakan kesenjangan Jakarta ini berakar pada masalah sosial dan politik.
Kita kan saat ini berdiri di lokasi jantung ibu kota sebetulnya.
Di belakang kita ada gedung-gedung yang tinggi.
Tapi kita berada juga di sebuah perkampungan yang begitu kontras.
Kalau melihat ini apa yang Mbak lihat di sini?
Gap seperti apa ini yang bisa terjadi? Ya.
Semua negara-negara besar, kota-kota besar juga mengalami hal yang sama.
Di awal-awal masa itu pasti ada periode di mana kesenjangan itu begitu tampak.
Pembangunan high rise building misalnya, bangunan-bangunan mewah dan sebagainya.
Tapi kemudian di sisi lain, bahkan di pintu belakangnya.
Itu masih ada kawasan-kawasan yang memang belum layak untuk ditinggali oleh warganya.
Menurut Mbak Devi nanti gap seperti ini ya, gap-gap yang terlihat saat ini.
Kesenjangan yang begitu luar biasa di DKI Jakarta, akan sampai kapan itu terus berlangsung?
Nah, ini hanya pemerintah kota.
Artinya kalau seperti 5 tahun lalu misalnya sangat berani untuk melakukan perubahan.
Melakukan transformasi yang kemudian berani secara politik untuk tidak populer.
Itu tentu saja apa namanya yang akan merasakan manfaatnya adalah generasi yang setelah itu.
Tapi kalau terus menerus apa namanya menutup mata dari kondisi ini.
Artinya menutup mata dari upaya mengangkat martabat rakyat demi misalnya hanya untuk memastikan bahwa.
Dari segi kepemimpinan dinilai lebih populer, tentu saja kita akan butuh waktu lebih lama.
Jadi ini betul-betul persoalan leadership di sini.
Jadi nanti tidak ada lagi dua wajah Jakarta, adanya satu wajah Jakarta, ibu kota Indonesia.
Jumlah kawasan kumuh DKI Jakarta menurut Kementerian Agraria dan Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional BPN tercatat.
Sebanyak 118 kelurahan dengan total 267 kelurahan atau sekitar 49%.
DKI Jakarta menganggarkan.
Sekitar 25,5 miliar rupiah bagi pembangunan 76 RW kumuh di DKI Jakarta pada 2020.
Seperti dua mata uang yang berbeda, kontrasnya wajah Jakarta seharusnya segera diatasi.
Agar gap tak lagi menguji mereka yang mencintai ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.